Enggak. Aku nggak mau menjodohkan Arman dan Amira. Aku nggak bisa. Kok Mas jadi begini sih? Ya karena
Ya nggak bisa aja. Nanti semuanya malah jadi berantakan. Ah, sudahlah Utari. Dulu yang aku ucapin.
Di depan Iksan itu cuma ucapan sambil lalu aja. Lagian kan Arman itu harus menjaga Zahira. Jadi
Ditugaskan untuk itu. Ibu saya antar aja ya, Bu. Nggak usah, Arman. Saya bisa pulang sendiri kok.
Enggak apa-apa, Bu. Aku juga lagi bawa mobil. Ya.
Pokoknya ibu jangan ke mana-mana, ibu di sini nanti kakinya makin sakit. Aku antar ya.
Mas Wisnu, harusnya kamu bangga punya anak sebaik Arman.
Jadi sekarang kita ke mana dulu?
Hai, Amira, apaan sih ngerem tiba-tiba gini?
Coba. Rizky, mobil yang barusan lewat itu di dalamnya ada bapak-bapak yang bawa mama kamu waktu itu.
Ngomong apaan sih? Kamu nggak tahu? Pak, kamu salah lihat kali, orang kemarin udah pergi. Enggak ada.
Kamu harus percaya sama aku. Yaudah, buat mastiin kita ikutin dia dulu ya. Ya udah, cepetan.
Kok beda ya?
Makanya pakai kacamata, Gi.
Orang baca di tempat gelap aja juga masih bisa.
Yaudah, ah, nggak usah dibahas.
Nggak ada waktu.
Arman, terima kasih banyak ya kamu udah nolongin saya.
Ya udah, saya juga harus anterin Non Zaira ke kampus.
Ada apa, Bu?
Sebaiknya aku tahan Arman dulu.
Dia pasti ingin sekali ketemu dengan Arman lagi.
Aku nggak bisa melihat Arman ada di sini.
Aku nanti gak bisa tahan dan ingin memeluk dia.
Aku harus usir Arman pergi dari sini.
Kenapa dia bisa ada di sini?
Kamu lebih baik pergi dari sini.
Pergi dari sini.
Mas Wisnu jangan marahin Arman.
Ada Arman.
untung aja ada arman
Gimana sebagai ucapan terima kasih kamu makan siang di sini ya?
sama pak wisnu
Sama Pak Wisnu.
Kamu ngapain sih ngajak dia makan siang segala?
Aku nggak mau kenal sama antek-anteknya Prabu Wijaya.
Udah, lebih baik kamu pulang.
kamu kan masih harus jaga non kamu itu si zahira

Numpang makan siang di sini segala.
Bisa-bisanya aku berpikir bapak ini bapak aku.
Melihat sikapnya yang seperti ini.
Biarpun dia nggak mau ngakuin aku.
Tapi masa seorang bapak sekasar ini sama anaknya?
Saya juga lagi buru-buru, jadi permisi ya.
Makasih udah nawarin.
Terima kasih banyak ya, Nak.
Arman.
Maafkan Bapak, Arman.
Kok kasar banget sama anaknya?
Arman itu anak baik loh, Mas.
Kalau Arman tahu aku ini bapaknya.
Apa yang sudah aku rencanakan?
Dan apa yang sudah aku korbankan?
Aku nggak bisa, Utari.
Dulu pernah berjanji untuk menjodohkan Arman dan Amira.
Sewaktu Amira lahir.
Gimana kalau sekarang kita jodohkan?
Tanpa Arman tahu kalau Mas Wisnu ini bapaknya.
Mas malah gak mikir kan?
Kalau ternyata Amira sama Arman.
Itu kenalan tanpa sepengetahuan kita.
Berarti kan itu jodoh, Mas.
Kamu salah, Utari.
Yang anak kamu dan Iksan itu Zahira.
Itu sebabnya aku titipkan dia di Surti.
Yang kerja di rumah Prabu.
Aku nggak sudi Arman berjodoh.
Karena Amir itu anak Prabu.
Aku nggak mau menjodohkan Arman dan Amira.
Aku nggak bisa.
Kok Mas jadi begini sih?
Ya nggak bisa aja.
Nanti semuanya malah jadi berantakan.
Dulu yang aku ucapin di depan Iksan itu.
Cuma ucapan sambil lalu aja.
Arman itu harus menjaga Zahira.
Dia ditugaskan untuk itu.
Mana mungkin dia mau dijodohkan sama Amira.
Nanti dia malah curiga.
Aku mau istirahat dulu.
Kak Arman mana ya?
Katanya mau nganter aku ke kampus.
Kok lama banget sih?
Kalau aku belum bisa ketemu Amira.
Dan gak berhasil dapat keterangan apa-apa dari Utari.
Soal kebebasan Prabu.
aku gak bisa ketemu amirah
Aku harus coba bicara dengan Zahira.
Karena siapa tahu dengan mengetahui semua itu.
Aku bisa mengingat masa laluku kembali.
Kemarin kan dia udah berani nampar gue.
Dan gue masih belum puas bales dia.
Sih?
telah berhasil fokus ke arah tunggu

Pahlawan kesiangan. Pahlawan kesiangan yang mukanya mirip selingkuhan mamahnya Zahira.
Pasti kamu yang mencelakai Zahira. Ya.
Ini bukan pertama kali saya ngeliat kamu menekan Zaira.
Apaan sih, Om?
Om nggak mau ngeliat kamu itu disakiti sama orang ini.
Kamu nggak

Om, lepasin saya, Om. Om, lepasin saya. Om, Om, lepasin saya. Om, Om, Om.
Lepasin saya, Om. Lepasin, Om. Om.
Gue harus kasih tahu papa sekarang.
Zahira dibawa kabur sama papahnya Rizky.
Sama orang yang mirip dengan ayahnya Amira itu?
Papa harus kejar mereka.
Nggak usah, Pak.
Siapa tahu aja si Zahira itu emang beneran.
Giliran gue ngomong gak pernah didengar.
Tapi biarin aja lah.
Papa ini yang ngejar.
Maksud Om apa sih bawa saya pergi kayak gini?
Om itu nggak mau kamu disakitin terus sama perempuan itu.
Karena kamu itu anak Om.
Kamu harus percaya sama Om.
Saya ini bukan anaknya Om.
Saya udah ngelakuin tes DNA saya dan papa saya.
Dan hasilnya apa, Om?
Bukan anaknya.
Ini semua pasti nggak mungkin, Ma.
Hasilnya tidak cocok kan?
Mendingan Om anterin saya pulang.
Itu hanya karangan kamu aja.
Ini memang menguntungkan.
Kamu itu anak Om.
Pak. Zaira, Om tuh nggak mau kamu itu disakitin.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.